Virtual currency atau mata uang virtual adalah uang digital yang diterbitkan di dunia maya oleh pihak selain otoritas moneter.
Tetapi, tahukah kalian fakta dari virtual currency tersebut?
Virtual currency tidak dikeluarkan oleh otoritas sehingga tidak ada jaminan terhadap aspek penyelenggaraannya.
Seperti standar keamanan maupun pengelolaan risikonya.
Transaksi virtual currency terjadi dalam sebuah jaringan komputer yang tersambung satu sama lain.
Dan mencatat transaksi secara terdistribusi tanpa peranan dari regulator atau otoritas.
Dengan demikian, apabila sewaktu-waktu terjadi kerugian ataupun keluhan,
Tidak ada sistem perlindungan konsumen serta kepastian hukum atas virtual currency.
Virtual currency tidak didasari oleh aset yang memiliki nilai ekonomis.
Sehingga sangat rentan terhadap risiko penggelembungan dan nilainya sangat bergejolak atau fluktuatif.
Identitas pengguna dalam virtual currency juga sulit diidentifikasi.
Sehingga rawan digunakan untuk modus kejahatan seperti pencucian uang dan terorisme.
Jadi, sesuai dengan Undang-Undang tentang Mata Uang dan Peraturan Bank Indonesia,
Bahwa virtual currency dilarang digunakan sebagai alat pembayaran di Indonesia.
Karena bukan merupakan alat tukar yang sah di wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia.